Makasih, San. Air putih aja.
Tuh cewek bikin usaha gue jadi susah banget.
Sebenarnya dia itu siapanya Rangga sih?
Napi bawain Mami bubur ayam spesial.
Mami suka kan?
Terima kasih sekali.
Kamu emang menantu yang paling hebat, paling ganteng, dan paling perhatian.
Atu lagi, Mi.
Nafi baru nyiptain satu gaya joget yang terbaru.
Joget apa tuh?
Keren banget, Bo. Gitu kali.
Kok nggak kelihatan sih?
Katanya kemarin udah selesai.
Bukan itu judulnya, Tante.
bukan itu judulnya tante
Kejar-kejar Cinta, Tante.
Ya si Mila ceritanya ya kejar-kejar cintanya.
Permisi ya, Tante.
Aduh, bagus amat tuh.
Pas banget.
Keren banget mau pakai ini.
Mama lu udah nanyain lu ke gue.
Oh, gue jawab aja seperti yang udah kita rencanain.
Oke, sip, bagus kalau kayak gitu.
Tapi sekarang gue minta tolong, please lo datang ke sini cepet ya.
Tapi parkir mobilnya yang jauh banget.
Oke, gue ke sana. Tungguin ya.
Aduh, nanti kalau gue pergi, lo jagain kamar ibunya Rangga ya.
Kalau dia bangun jangan langsung lu kasih obat.
Lo harus telepon gue dulu, ya.
Mata lu kenapa?
Ya udah deh, emangnya lu mau ke mana sih?
Hah? Nonton silat?
Nanti dia bangun, jangan kenceng-kenceng.
Ya udah, gue harus buru-buru ya.
Lu jagain, pokoknya kalau ada apa-apa telepon gue, oke?
Aduh, gimana nih? Aduh, Bu, jangan bangun dulu ya, Bu, sebelum Mila pulang.
Kalian ingat ya, pencak silat itu bukan jalan untuk menyelesaikan masalah.
Tapi untuk berjaga-jaga, menjaga diri kalian sendiri.
Makasih, San. Air putih aja.
Tuh cewek bikin usaha gue jadi susah.
Susah banget.
Sebenarnya dia itu siapanya Rangga sih?
Kenapa sih kita nggak bisa kayak dulu lagi?
Mas, Mas tuh dengerin aku gak sih?
Santi, kita kan udah sering membicarakan hal ini.
Kenapa sih kamu harus bertanya kalau kamu udah tahu jawabannya?
Iya, Mas, tapi aku masih nggak bisa terima ya kalau hubungan kita putus karena ibu kamu.
Menurut aku tuh bener-bener gak masuk akal tuh gak?
Santi, kalau kasih sayang itu diukur pakai akal, nggak akan mungkin bisa.
Apalagi kasih sayang seorang ibu.
Makanya itu aku nggak bisa ngelanjutin hubungan kita.
Ibu gak suka sama kamu.
Kenapa sih, Mas? Apa aku kurang cantik? Apa aku kurang baik? Apa kekurangan aku, Mas?
Santi, justru karena kamu nggak punya kekurangan.
Alah, ibu mulu, ibu terus. Kenapa sih, Mas?
Setiap pembicaraan kita selalu ada kata ibu kamu terus.
Aku tuh bosen.
Dasar ibu sialan, udah lumpuh, gak bisa apa-apa juga, tapi bisa pengaruhin si Rangga.
Kapan sih matinya tuh orang tua?
Hah, ternyata gue masih punya kesempatan. Tenang aja, Mila. Masih ada kesempatan.
Maafin aku, Mas. Aku benar-benar nggak bermaksud buat marah kayak gini. Maafin aku ya. Nong. Nong.
Lakukan koordinasi gerakan.
Kita gabung semua gerakan, kita mulai semua dari awal sampai terakhir.
Seperti yang tadi ya.
Ada suara handphone.
ini di mana ya
Lala lagi angkat jemuran, Bu.
Kalau udah, kamu ke sini ya, bantu aku bangun.
Aduh.
Mila, lu harus datang sekarang nih.
Aduh, gue lupa lagi.
Kiri.
Gimana sih kamu?
Iya, bentar lagi, Bu.
Aduh, lu ke mana aja sih?
Lu gak ngeliat gue nih.
Kenapa baju lu bisa?
Gue larian dari tadi.
Aduh, kesangkut-sangkut apa nggak tahu deh.
Gue tukeran deh sama lu.